Dukungan untuk Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini agar maju dalam pemilihan Gubernur DKI 2017.
Basuki Cahayapurnama sebagai calon petahana mengatakan siapa saja berpeluang untuk menjadi calon gubernur DKI mendatang.
Hari Minggu kemarin, sekitar 100 pendukung Risma melakukan aksi dukungan.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok menilai siapa pun bisa menjadi calon gubernur di DKI Jakarta.
Apalagi kepala daerah yang memiliki prestasi.
Warga DKI akan diuntungkan dengan banyaknya pilihan.
Jakarta ini harus jadi titik semua kepala daerah yang dianggap atau dianggap berhasil untuk di sini.
Ya kan? Apalagi saya ingat saya juga Bu Risma pernah ngomong gitu, saya nggak tahu ya, coba cek gitu loh.
Kan Surabaya lebih besar daripada Solo gitu loh. Jakarta kan bisa lihat, bisa bandingin gitu loh.
Kamu kerja apa saja selama itu di daerah kamu, berapa lama, semua mesti dibandingin.